Kita tidak dapat secara bebas.
Di Star Fashion Week Shanghai, Tiongkok.
Masuk di halfway atau di half marathon itu masih terlalu cepat dari target yang sudah saya set dari awal.
Apakah ini bentuk peringatan dari seorang Megawati Soekarno Putri kepada Presiden Jokowi?
Nggak pernah tahu mana sayuran yang segar.
Berdiri sendiri, bekerja sendiri-sendiri.
Karena sekarang masuk ke periode 9.
Menyebutnya Gunung Pare. Tanah liat di tempat ini terbagi menjadi dua jenis. Pertama, tanah liat.
Dan setiap Ramadan mereka selalu sedia jualan kurma seperti kayak di Indonesia aja gitu.
Sementara pakan cukup diberi sekali seminggu, seperti jangkrik, ulat hongkong, dan juga dubia.
Seperti itu lihai orang-orang Legi ini.
Namun bedanya kalau yang generasi senior itu ada agunannya, jadi apes-apes kalau sampai kredit macet yang masih ada yang dijual.
Program kesetaraan tersebut memudahkan warganya memperoleh akses pendidikan.
Yang tertinggal dan tidak menikmati hasil kemerdekaan.
Bagi para kelompok yang teridentifikasi sebagai kelompok Jamaah Ansaruddaullah.
Warga negara ini wajib diberikan lingkungan yang baik dan sehat.
Sampai saat ini memang tidak terjadi delay yang cukup parah.
Penipuan makanan adalah masalah yang terus berkembang.
Alokasikan 24,17 triliun.
Udah setahun, tapi tahun lalu kan kita masih ngobrolin.
Karena kita kalau di Indonesia itu kita punya banyak perhimpunan ya untuk
Ya hujan redup, soalnya kan ini nggak bisa nampung air hujan semuanya di sini.
Abang, nah sekarang bagaimana dengan merekrut orang?
Untuk bisa mengambil undian daftar.
Akhirnya kami sepakat untuk menjadikan nama rumah baca ini sebagai Rumah Korang.
Itu bisa mudah diketahuinya lewat mana sih, Bu?
Di daerah dekat-dekat Cipaganti itu tuh ada tempat paguyangan badak.
Sudah dilakukan kasus-kasus yang.
Masih ada negosiasi dari balik layar atau di bawah meja yang kemudian melemahkan regulasi yang sudah dibuat.
Bentuknya yang kecil-kecil dan sangat banyak membuat ikan nike ini lebih menyerupai anak ikan.
Kemudian ada yang musim ini baru main di liga profesional di musim pertamanya.
Tes usap isotermal dapat dipilih jika pasien membutuhkan hasil screening awal dengan cepat.
Sementara kekhawatiran nyamuk ini akan menyebabkan radang otak juga ditepis tim peneliti.
Sekaligus pembelajaran bagi pemerintah.